BBM jenis Pertalite mulai tersalurkan ke sejumlah SPBU di jalur Pantura Subang.
Namun SPBU dilarang melayani pembeli yang menggunakan jerigen.
Sementara di Pasuruan, Jawa Timur, nelayan antre di SPBU untuk mendapatkan solar.
Mereka mengaku sudah satu pekan tidak melaut karena kesulitan solar.
Antrean kendaraan mengular panjang di SPBU Mundusari, Pusaka Nagara, Subang, Jawa Barat, Selasa siang.
Para pengendara ini mengantre BBM jenis Pertalite setelah beberapa waktu terjadi kelangkaan.
Sejak harga Pertamax naik, banyak masyarakat yang beralih menggunakan Pertalite.
Hal ini membuat stok Pertalite cepat habis.
Untuk meminimalisir pembelian Pertalite yang berlebihan,
SPBU kini dilarang melayani pembeli Pertalite yang menggunakan jerigen.
Sedangkan untuk BBM jenis solar dan Pertamax, pembelian menggunakan jerigen masih diperbolehkan.
Kalau di kita sudah enggak.
Karena sudah keluar edaran itu bahwa jenis Pertalite, produk Pertalite itu sudah masuk JGKP.
Jadi tidak boleh diperjualbelikan kembali.
Dan SPBU itu sebagai penyalur terakhir dari produk tersebut.
Adanya pembatasan ini membuat pembeli yang menggunakan jerigen terpaksa kembali pulang tanpa mendapatkan Pertalite.
Ya harusnya jangan dibatasi beginilah, masyarakat sudah lemah begini.
Sudah ekonomi.
Sudah menurun begini, segala sesuatunya dipersulit.
Cobalah pemerintah perhatikan masyarakat kecil gitulah.
Bukan sering, jadi saya satu minggu sekali.
Kan kita itu hanya membagi-bagi rezeki aja.
Oh, itu ya.
Iya, begini ini masalahnya lah.
Sedikit demi sedikit lah.
Masyarakat sudah tercekik.
Sekarang dilayani nggak, Pak? Enggak.
Sementara di Pasuruan, Jawa Timur, stok BBM jenis solar masih langka.
SPBU Karangketuk, para nelayan terpaksa mengantre menggunakan jerigen kosong.
Meski belum ada kepastian stok solar yang akan datang.
Nelayan mengaku tidak bisa melaut selama seminggu terakhir.
Akibat kesulitan mendapatkan solar untuk bahan bakar kapal mereka.
Kalau antri sudah lebih 2.
2 minggu dari sekarang.
Sudah ke mana-mana nyari solar?
Tadi saya ke Kramat.
Itu yang.
Semua.
Kemarin kita sempat ada kekosongan sampai saat ini.
Tapi hari ini itu sudah perjalanan.
Iya Pak, untuk nelayan.
Jadi kebutuhan untuk nelayan pakai biosolar untuk aktivitas di laut.
Menurut pengawas SPBU Karangketuk,
Pengiriman BBM solar sering terlambat sejak seminggu terakhir.
Bahkan pasokan solar juga berkurang.
Jika biasanya dikirim
kekurangan dikirim sekitar delapan liter
Namun saat ini hanya 8.000 liter.
Dan pasokan hanya datang 2 hari sekali.
Tim Liputan CNN Indonesia.